Indonesia memiliki beragam harta karun.
Salah satunya harta karun yang mampu bertahan hingga 120 tahun.
Harta karun tersebut yaitu aspal yang berada di Pulau Buton, Sulawesi Tenggara.
Presiden Joko Widodo menceritakan bahwa beberapa pekan lalu,
Ia sempat melakukan kunjungan ke Pulau Buton.
Dan menemukan bahwa terdapat deposit aspal sebanyak 662 juta ton.
Presiden Joko Widodo menjelaskan, 662 juta ton aspal ini
Dulunya pernah diolah di Pulau Buton.
Namun, pengolahan aspal akhirnya di stop karena dinilai kurang ekonomis.
Presiden meminta dalam 2 tahun produksi aspal dapat dilakukan kembali.
Sebab 95% kebutuhan aspal saat ini masih berasal dari luar negeri.
Menteri Investasi dan Kepala BKPM Bahlil Lahadalia menjelaskan,
Kapasitas Buton saat ini baru mampu memproduksi 100 ribu ton aspal per tahun.
Angka ini dinilai masih kecil jika dibandingkan dengan kebutuhan aspal tanah air.
Yang mencapai 5 juta ton per tahun.
Menteri Investasi dan Kepala BKPM Bahlil Lahadalia menjelaskan.
Kapasitas Buton saat ini baru mampu memproduksi 100 ribu ton aspal per tahun.
Angka ini dinilai masih kecil jika dibandingkan dengan kebutuhan aspal tanah air.
Yang mencapai 5 juta ton per tahun.
Meski begitu, Bahlil optimis investasi akan datang.
Ia mengaku jika sudah ada beberapa pihak yang mau menanamkan modalnya pada industri ini.
Bahlil juga berjanji akan terus memompa investasi agar terjadi ekspansi dalam industri aspal di Buton.